Maka persoalan ini sudah selesai.
Pak Ustadz, saya pamit dulu. Ini istri saya sudah ngajak-ngajak pulang.
Bu Haja kenapa nyari di toko saya bukan di tokonya Pak Haji Jahal?
Kang Kosim, itu adik si Nanang itu mencuri emas istri saya, gitu ta? Nata.
Gini aja, Bu Haja, saya
Tidak mau berdebat, nanti malah jadi panjang.
Ada baiknya kita pertemukan Ibu Hajah dengan Nata dengan mediasi polisi.
Nanti dulu, Mi. Kalau ke kantor polisi mah susah.
Mami mau bolak-balik ke kantor polisi?
Jadi gimana, mau kantor polisi atau?
Udah atuh Kang, ini mah dimusawarahkan saja.
Nunggunya lama ya.
Nunggu? Siapa yang nunggu?
Akang teh ngapain ke sini?
Kan kamu yang SMS Akang suruh ke sini.
Siapa yang SMS Akang?
Jangan bercanda. Udah gak usah malu-malu.
Akang, Jihan teh serius gak bercanda.
Jihan gak SMS Akang.
Jadi yang SMS Akang siapa?
Ya nggak tahu.
Yaudah ya Kang, silahkan Akang cari siapa yang SMS Akang.
Jihan teh banyak masalah.
Ente bawa motor pakai perhitungan dong.
Wan, Wan, Wan, Wan. Udah, minggir, minggir. Orang lagi kesel nih.
Ente kenapa, Wan?
Hah? Wan, orang tuh lagi kesel.
Gak usah dagang.
Aneh paham, aneh paham, Masya Allah.
Pasti gara gara urusan perempuan lagi kan?
Jihan kan? Ditolak lagi kan?
Jangan sok tau deh, Wan.
Aneh bukannya sok tahu.
Tapi aneh mau kasih nasihat sama Wan.
Kalau deketin Jihan, sebaiknya pikir-pikir lagi deh.
Ente naksir juga, Wan?
Lah, lah, lah, bukan itu.
Sebaiknya ente pikirkan dong perasaan abah ente.
Gak mungkin abah ente mau berbesan.
Dengan orang.
Sudah mengacak ngacak toko emasnya sendiri.
Maksudnya, Wan? Kang Haji Jahal.
Mengacak-ngacak toko emas abah ente.
Hanya untuk mencari perhiasan Hajah Janah yang hilang.
Wah, seluruh pasar heboh.
Bangun.
Eh, Teh Gadis.
Siapa yang mau nikah sih di masjid?
Iya, kok warga semuanya pada mau ke sana.
Tapi mau ada sidang.
Siapa yang mau cerai?
Bukannya sidang cerai.
Tapi mau menyidangkan mata.
Dia dituduh mengambil emasnya Bu Haja Jana.
Masa sih seorang guru ngaji mau mencuri?
Kan ini baru mau dibuktikan.
Kan benar atau tidak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Yang telah.
Kasih sayangnya, rahmatnya.
Untuk kita bermusyawarah.
Di dalam menyelesaikan suatu persoalan.
Menceritakan kronologis kejadiannya.
Sampai emas itu hilang.
Emas itu saya simpen di kamar Pak Ustadz.
Eh, saya teh nggak tahu kapan hilangnya mah.
Tau-tau udah gak ada.
Bu Hajah lupa menaruhnya mungkin barangkali.
Pak Ustadz, saya teh atuh belum pikun.
Tapi kenapa Nata yang jadi bisa tertuduh?
Waktu peristiwa itu terjadi.
Tidak ada orang yang datang ke rumah.
Pak Ustadz pantau.
Si Jihan meminta si Nata.
Untuk mengajari mengaji di rumah.
Ya saya tahu, saya mengerti.
Tapi ada saksikah yang melihatnya?
Kalau saksi mah nggak ada.
Itu si Nata yang ngambilnya, yang malingnya tuh.
Demi Allah, Pak Ustadz.
Saya tidak mencurinya.
Saya bersama Jihan mengajarinya mengaji.
Saya tidak sampai masuk ke kamarnya Hajah Jannah.
Ini mah menurut Jihan ya.
Kapan kamu ngajari si Jihan pakai hijab?
Jadi bisa saja waktu si Jihan pakai hijab.
Kamu datang ke kamar.
Memang pakai hijab.
Tapi itu teh.
Demi menjaga pandangan saya terhadap Jihan.
Bukan untuk apa-apa.
Ya sudah, sudah, sudah.
Yang saya tanyakan adalah.
Apakah ada saksi yang melihatnya?
Ya, kalau saksi mah nggak ada, Pak.
Kalau tidak ada,
Kita tidak boleh menuduh sembarangan.
Itu bisa termasuk fitnah.
Paham, Pak.
Nah, sekarang saya tanyakan kepada Nata.
Apakah kamu bersedia disumpah?
Kalau kamu benar-benar tidak mencurinya.
Saya bersedia, Pak Ustadz.
Saya tidak mencurinya.
Baik kalau begitu.
Kita adakan sumpah.
Kumaha?
Si Nata atuh Mi.
Moal, moal. Ieu mah jujur, jujur.
Pak Ustadz, jadi begini Pak Ustadz.
Ini mah sudah.
Si Nata tidak mungkin berbuat salah.
Jadi si Nata teh bebas.
Sudah Mi, itu.
Ya sudah, ya sudah, sudah.
Maka persoalan ini sudah selesai.
Papi.
ya allah ya allah
nah pak ustadz
Alhamdulillah kalau gitu saya juga pamit dulu.
Mangga.
Jadi merepotkan Pak Haji gara-gara masalah ini.
Nggak ada yang perlu dimaafkan.
Bukan salah kamu, bukan salah saya.
Ini semua adalah ujian.
Tapi gara-gara ada yang fitnah ke saya.
Toko emasnya Pak Haji Kosim jadi diacak-acak sama Pak Haji Jahal.
Pasti ada hikmahnya.
Lebih baik toko yang acak-acakan daripada keimanan dan ketakwaan kita yang acak-acakan.